Musim kemarau yang melanda sebagian wilayah di Kabupaten Karawang, Jawa Barat menyebabkan
Warga Desa Parungmulya, Kecamatan Ciampel mengalami krisis air bersih. Hal ini terjadi
Sejak satu bulan terakhir. Demi mendapatkan air bersih, sejumlah warga harus menggali permukaan.
Sungai yang mengering. Kedalaman galian mulai 50 cm hingga 2 meter, tergantung kondisi lokasi yang
Digali. Terkadang, lubang galian yang dibuat warga tak mengeluarkan air. Untuk menuju lokasi.
Sungai, warga harus berjalan kaki sejauh 2 km. Memasuki musim kemarau, warga di Kabupaten Gunung
Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta, mulai kesulitan mendapatkan air bersih. Sejak awal Juni kemarin,
Kabupaten terluas di DIY ini jarang diguyur hujan selama 3 bulan terakhir. Padahal mayoritas para
Petani dan warga.
Banyak yang mengandalkan sistem tadah hujan. Dari total 18 kapanewon atau kecamatan yang ada di
Kabupaten Gunung Kidul, hanya 3 kapanewon yang tidak terdampak kekeringan, yakni di Kapanewon
Playen, Kapanewon Wonosari, dan Kapanewon Karangmojo. Kondisi aliran Sungai Citarik yang berada di
Kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung tak seperti biasa. Air yang biasa mengairi ratusan hektar
Lahan persawahan di Kecamatan.
Rancaekek dan Solokan, jeruk milik warga kondisinya sudah mulai surut. Kondisi ini sudah terjadi sejak
Hampir satu bulan terakhir. Sejak Juli lalu, wilayah ini tidak pernah diguyur hujan. Terlebih waktu masa
Panen masih terhitung cukup lama, yakni sekitar 90 hari lagi. Dengan demikian, para petani pun
Khawatir hal tersebut akan berakibat gagal panen pada lahan persawahan mereka. Tim Liputan CNN Indonesia.